Ini keputusan aku. Aku yang mundur pernikahan ini, bukan Maya. Yaudah, Mai. Lebih baik kita pergi aja. Kebanyakan bakbi, Bu. Lama-lama semua batal. Ginilah nasib seorang ibu. Anak udah gede, ibunya ditinggal. Minta ampun. Maya masih nggak bisa percaya, Teh.
Ibu nggak ada cerita apa-apa sama.
Teteh sebelum dia meninggal.
Ibu nggak cerita apa-apa. Tapi sebelum ibu meninggal, ibu sempat tunjuk-tunjuk ke Mbak Lila.
Tunjuk-tunjuk maksud Teteh?
Jadi sebelum ibu meninggal,
Ibu nunjuk-nunjuk Mbak Lila gitu dan muka ibu marah.
Kayaknya ibu mau cerita sesuatu.
Bu, Ibu, ya Allah. Ya Allah, Ibu.
Tapi ibu keburu meninggal.
Apa jangan-jangan Mbak Lila ada hubungan dengan kematian ibu?
Bagus ya, Wi. Mbak Lila? Bagus kamu nuduh aku lagi.
Hasut Maya supaya menuduh aku. Gitu.
Mbak, Dewi nggak nuduh.
Mbak Lila. Wi, aku tuh capek difitnah terus sama kamu, Wi.
Aku tuh capek dan aku bener-bener udah gak kuat lagi sama kamu.
Salah aku apa sih sama kamu?
Sampai kapan sih kamu terus-terusan mau fitnah aku, Wi?
Lila, Dewi, ada apa lagi?
Nek, ini si Dewi, Nek.
Dewi itu udah nuduh Lila menjadi penyebab kematian ibunya Dewi.
Tadi Dewi cuma cerita sama Maya.
Kalau sebelum ibu meninggal.
Ibu sempat nunjuk-nunjuk ke Mbak Lila.
Dan muka ibu marah, itu aja, Nek.
Oh, terus kalau nggak nuduh apa namanya Dewi?
Aku tuh capek tau nggak? Kamu tuh.
Kamu tuh selalu nuduh aku.
Aku tuh salah apa sih sama kamu, Wi?
Sampai tuh kamu benci banget sama aku.
Dan segala sesuatu yang aku lakuin tuh kayaknya selalu aja.
Aku udah gak ngerti lagi.
Aku udah gak tahan lagi sama kamu.
Dan gak tahan sama semuanya ini lagi.
Nek, aku nggak nuduh Mbak Lila.
Aku nggak iri sama Mbak Lila.
Apabila Bapak menunda pernikahan,
Maka Bapak akan kena denda banyak.
Belum lagi apabila saatnya nanti kita nggak dapat tanggalnya.
Tapi nggak apa-apa deh, Mus.
Kamu batalin aja.
Tolong kamu cariin lagi waktu yang tepat ya.
Jangan sampai gedung itu penuh nantinya.
Kamu mau tunda pernikahan kita?
Tapi kamu jangan salah paham dulu.
Nggak mungkin kan kita melangsungkan pernikahan.
Di masa-masa berkabung ibu kamu kan, Mai?
Maafin untuk apa?
Ini kan bukan salah kamu.
Ini bukan kehendak kita loh.
Jadi kamu nggak perlu ngerasa bersalah.
Maya beruntung punya Mas Satria.
Kamu tahu nggak, Mai?
Sebetulnya aku yang beruntung.
Aku udah ditunggu dan cintai sama gadis sebaik kamu.
Dan sekarang giliran aku yang menunggu kamu, Mai.
Makasih untuk apa?
Gak usah terima kasih dong.
Kalian berdua ini udah gila ya?
Semua kan undangan udah disebar.
Teman-teman Mama juga semua udah tahu.
Jelasin aja keadaannya seperti apa.
Kalau kita lagi masa berkabung, Ma.
Aku yakin semua orang pasti ngerti kok.
Ibu Halimah itu kan ibu-ibuannya Maya.
Bukan ibu beneran.
Bukan ibu kandungnya.
Terus apa hubungannya sama dia? Biar aja dia mati.
Pokoknya perkawinan harus jalan terus.
Saya udah menganggap Ibu Halimah itu seperti ibu kandung saya sendiri, Bapak.
Bahkan lebih. Mana mungkin saya menikah di saat berkabung seperti ini, Tante?
Ma, terserah Mama deh pengen ngomong apa. Ya, yang jelas ini keputusan aku. Aku yang mundur pernikahan ini, bukan Maya.
Yaudah, Mai. Lebih baik kita pergi aja. Kebanyakan bakbi, Bu. Lama-lama semua batal.
Ginilah nasib seorang ibu. Anak udah gede, ibunya ditinggal. Minta ampun.
Lara. Om Gustaf. Om Gustaf. Lara, Lara, shh. Lara jangan berisik ya.
Nanti kalau Ibu Lila tahu,
Nanti bisa marah sama Om Gustaf.
Lara, kamu mau tahu nggak?
Sekarang Om Gustaf udah punya uang.
Nah, sekarang Om Gustaf mau ngasih kamu hadiah.
Om Gustaf cuma bisa ngasih boneka ini aja.
Ya ampun, Mai.
Tangan kamu kok berdarah kayak gini sih, Mai?
Kenapa sih, Mai?
Kena duri, Mas.
Ya ampun, kamu ini gimana sih, Mai?
Udah tahu pohonnya banyak durinya, kenapa kamu deketin sih?
Aku tadi mau ambil bonekanya Lara.
Lara, kalau bonekanya udah jatuh jangan diambil lagi.
Coba lihat tuh, gara-gara kamu tangannya Tante Maya ini jadi luka.
Sini, boneka kasih Om Satria.
Nanti Om Satria beliin yang baru.
Yang baru lagi. Udah, Lara.
Demi Maya dia marah-marahin Lara.
Memang sudah saatnya dia tahu siapa Lara sebenarnya.
Biar Om Satria nanti beli yang baru.
Om, jangan, Om.
Kasihan Lara, Lara kan nggak ngerti apa-apa.
Ya udah, sini.
tangan kamu biar aku baca
tidak tuhan aku sudah keren lagi
Sampai jumpa.